Kalian harus membersihkan masjid dan mencuci karpet masjid selama satu minggu penuh.
Ustadz, kagak salah hukumannya. Kagak keringanan itu.
Aduh, nanti mereka kagak kapok.
Mestinya mereka dihukum suruh bersihin kandang sapi. Tidur sama sapi.
Kalau kagak, diusir sekalian dari pesantren.
Ya ampun, kampungan banget sih cowok-cowok di pesantren ini.
Ya ampun, baru ngeliat cewek masuk kamar cowok.
Udah heboh gak karuan.
Aduh, pasti ya mereka tuh jarang lah cewek-cewek cantik kayak gini.
Kocak banget sih.
Umi mau minta kamu datang ke kelas madrasah.
Ada yang penting.
Gue gak tau kelasnya di mana. Udah ya. Saya antar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ustadz Zainal. Wow, gak nyangka ternyata.
Ganteng. Gue pikir katro-katro semua orangnya. Tapi kayaknya repot kalau godain cowok kayak.
Dia bakalan makan hati, cuma buang energi dan perasaan.
April, benar kamu masuk asrama putra tanpa izin?
Iya bener sih, saya masuk asrama putra.
Tapi pas saya masuk nggak ada yang ngelarang tuh.
Jadi saya masuk-masuk aja.
Wah. Berarti kan boleh.
Siapa yang membiarkan?
Cuma dia jalan terus.
Irman juga udah hadang.
Jalannya cepet Umi.
Lu berdua tuh terpesona kan sama gue.
Eh, ini udah hadang.
Jaga akhlak kalian.
Setelah melihat dan ada saksi tentang kejadian ini.
Maka yang namanya peraturan di pesantren tetap harus ditegakkan.
Dan siapa pun yang melakukan pelanggaran harus mendapatkan sanksi sesuai dengan apa yang dia perbuat.
Faang, Tommy, Apoy, dan Ovi.
Itu adalah tanggung jawab kalian.
Untuk itu kalian tetap terkena sanksi.
Kalian harus membersihkan masjid.
Dan mencuci karpet masjid.
Selama satu minggu penuh.
Ustadz, kagak salah hukumannya.
Kagak keringanan itu.
Aduh, nanti mereka kagak kapok.
Mestinya mereka dihukum.
Suruh bersihin kandang sapi.
Tidur sama Safi.
Kalau kagak, diusir sekalian dari pesantren sini.
Jaga akhlak kalian.
Ini keputusan tidak bisa diganggu gugat.
Faruk, sesuai dengan apa yang tadi sudah disampaikan.
Oleh Ustadz Sepuh.
Kamu itu kan ketua asrama putra, benar?
Artinya kamu itu bertanggung jawab penuh.
Akan apa pun yang terjadi di asrama putra.
Sampai hal ini terjadi.
Artinya kamu juga bersalah.
Maka kamu harus membantu.
Untuk membersihkan masjid.
Dan mencuci karpet.
Selama satu minggu penuh.
Ustadz, masa aneh dihukum juga, Ustadz?
Ana kan santri senior.
Kamu tidak terima?
Mau ditambah lagi hukumannya?
Gabuk, Irman dan Irul.
Karena kalian sudah membiarkan seorang perempuan masuk.
Maka kalian juga terkena sanksi.
Sanksi kalian adalah menjaga pesantren ini 24 jam penuh.
Selama seminggu bergantian.
Gue gak kena sanksi.
Dan kamu, April.
Karena kamu yang membuat gaduh.
Maka kamu juga terkena sanksi.
Kok saya kena sanksi juga sih?
Kan saya gak tau peraturannya.
Selama satu minggu.
Kamu tidak boleh keluar dari asrama.
Untuk kepentingan ibadah di masjid dan untuk makan.
Gak fair nih, gak adil.
Kalau kamu tidak terima ya terserah.
Semua ini keputusan dari Umi dan Ustadz Sepuh.
Keputusan sudah ditetapkan.
Jadi semua yang kena sanksi itu harus menjalankannya.
Sidang santri ini sudah cukup.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
lo jangan ikut campur lo
baru ngelapang dandan

ngarang udah sar
apa beda kayak gini
ngarang tau gak lo
masuk nyamain nyamain orang deh
sama sekali beda

tuh kan inget ya

Wajah tante mirip sama ibu saya. What?
Sama ibu lo. Ngarang dasar. Sama kan?
Beda kayak gini, ngarang.
Sekali beda. Ibu saya udah lama meninggal. Tuh kan, inget ya. Jangan sekali-kali lagi lo nyamain gue sama ibu lo yang udah meninggal itu. Ngerti?